Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Wiranto mengatakan IAH, pelaku upaya peledakan di Medan, tidak terlibat jaringan teroris mana pun.
Namun ada pelaku yang belum genap berusia 18 tahun ini terobsesi dengan ISIS yang dia kenal lewat internet.
Pemerintah akan melakukan proses hukum dengan mengacu pada Undang-Undang Tindak Kejahatan di bawah umur.
Ini terobsesi ya, terobsesi dengan Abu Bakar al-Baghdadi dari ISIS ya.
Karena di situ di ranselnya diketemukan I love ya, Al-Baghdadi.
Kemudian juga ada cuplikan-cuplikan dari hasil internetan itu tentang ISIS.
Sementara itu, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menilai aksi pelaku.
Sebagai fenomena baru dalam terorisme.
Fenomena yang dikenal sebagai lone wolves.
Merujuk pada aksi yang dilakukan sendirian.
Pelaku biasanya memanfaatkan teknologi komunikasi untuk belajar aksi teror.
Yang jadi rentan adalah anak-anak biasanya.
Karena anak ini masih mereka pemikirannya, psikologinya masih belum stabil.
Seperti yang sekarang ini di Medan umurnya kurang dari 18 tahun.
Tahun 10 bulan.
Dari lone wolf yang disebut dengan dalam bukunya Mark Sageman.
Itu ya, itu salah satu pemerhati dalam terorisme.
Jihad tanpa pemimpin.
Maka dia sulit untuk dideteksi.